Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno membeberkan hubungannya dengan Prabowo Subianto yang sudah terjalin lebih dari 20 tahun.
Kepada detik.com dalam wawancara eksklusif Blak-Blakan, Sandiaga mengaku adanya perbedaan persepsi antara masyarakat terhadap Prabowo.
Ketua Umum Gerindra yang Sandi sebut sebagai The New Prabowo ini merupakan orang yang santai dan penuh dengan humor.
Sandi juga menilai Prabowo merupakan seorang yang passionate atau semangat, bukan temperamental seperti anggapan masyarakat umum.
Ketika Pilkada DKI selesai, Prabowo mengajak semua kubu untuk rukun kembali.
Jadi nanti pelan-pelan diubah. Mas Andi ingetin juga Papa ya, supaya lebih lentur dalam berpakaian supaya tidak terlalu ini.
Sekarang ini the new Prabowo ini adalah memang Prabowo yang saya kenal seperti itu.
Orangnya nyantai banget gitu loh.
Dan penuh dengan joke, penuh dengan humor. Yang selama ini ditampilkan di luar memang adalah sisi Prabowo yang militeristik dan lain sebagainya.
Tapi saya udah kenal beliau udah lebih dari 20 tahun.
Saya kenal sebagai konsultan usahanya dia dulu.
Terakhir 5 tahun, 3 sampai 5 tahun terakhir dalam proses politik, ya itulah yang Prabowo yang saya kenal.
Jadi harusnya tampil juga dengan busana yang lebih.
Lebih non formal, lebih santai gitu, mungkin oleh masyarakat bisa diterima dengan baik.
Temperamental karena dia passionate.
Tapi saya lihat 3 sampai 4 tahun terakhir ini, waduh, jauh berkurang sekali.
terutama setelah dua ribu empat belas
2014, di mana dengan kesatrianya dia menyelamati Pak Jokowi.
Dia datang, orang-orang bilang dia nggak akan datang ke sidang MPR, dia datang.
Dia sampaikan hormat.
Waktu Pilkada DKI dia terima Pak Jokowi.
Dia sampaikan usulan kepada Pak Jokowi agar semuanya bisa guyub rukun.
Setelah Pilkada DKI juga dia datang ke Pak Jokowi.
Hubungannya sangat baik dan sama saya juga ya, apalagi sama Pak Anies terakhir ya kan.
Dan untuk selengkapnya, saksikan wawancara eksklusif Blak-Blakan bersama Sandiaga Uno di Detikcom.
Ia akan tayang ulang pada hari ini pukul 1 siang.